Di rumah sepi gak ada anak-anak, Mak.
Lagi ke rumah sakit kan.
Katanya sih positif.
Positif hamil, Mak.
Tati, tati.
Nyapunya jangan kayak begitu.
Malah kagak bersih jadinya.
Terus terus, Pok.
Ke rumah Neng atuh.
Emang tahu rumah saya di mana?
Neng mau ke mana?
Ke rumah saya lah.
Emang saya belum ngasih tahu rumah saya di mana?
Mau ke mana, Neng?
Ke rumah
Gang 10.
Nah, gitu atuh.
emang udah berapa minggu pak
Emang udah berapa minggu, Pok?
Katanya sih masuk 4 minggu, Mak.

Mual dong ya? Enggak, Mak.
Alhamdulillah anak saya hamilnya nggak nyidam, nggak mual.
Mungkin karena seneng kali ya, Mak.
Ya? Saya juga heran.
Tat, sekalian siram kembangnya ya.
Terus terus, Pok.
Lah katanya kiri.
Maksudnya belok kiri di depan.
Emang mpok anaknya nikah udah berapa tahun?
Udah 2 tahun, Mak.
Alhamdulillah sih pas ketahuan hamil senang juga, Mak.
Oh, seperti itu.
Gimana sih caranya, Pok?
Rajin makan sayur sayuran.
Terus kalau numis aja dia suka pakai minyak zaitun tuh, Mak.
Tapi ya kalau buat kesehatan ngapain pakai diirit-irit sih, Mak?
Iya sih ya.
Tat, dengerin sini, biar bisa punya anak juga.
Tati disuruh nyiram apa disuruh dengerin sih, Mak?
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
Bang.
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
Thank you.
tati disuruh nyiram
tati disuruh nyiram
Eh, stop, stop.
Nggak ada uang kecil, Neng.
Receh nggak apa-apa ya.
Eh, ini ada, Bang.
Bobby duluan, Bobby mau mandi.
Bapak cuma mau setor doang.
Udah kebelet nih.
Itu kok bawa anduk?
Pak, jangan sekalian mandi.
Bobby mau cepetan mandi.
Udah keringetan nih.
Pakai tuh.
Ini toko material.
Lu bawa ke bengkel sana.
Saya mau nelfon teman saya biar narik nih motor.
Hp.
Kok nomornya beda?
Kenapa kamu pakai handphonenya Koceng?
Oh, bilang aja atuh.
Motor kamu mogok di depan tokonya Koceng.
Ya udah tuh, kamu tunggu di sana.
Saya jemput sekarang.
Mau ke mana, Neng? Saya lagi buru-buru.
Kalau cuma ke depan mah hayu atuh.
Sebentar ya, saya mau SMS teman saya dulu.
Takutnya yang lain belum pada datang. Saya males kalau duluan.
Stop, stop, stop. Kok jalan terus sih?
Katanya tadi kiri, maksudnya belok kiri kan?
Ini saya mau belok kiri.
Maksudnya rumah saya sebelah kiri, no, udah kelewat.
Ini motor antik bener ya.
Bagus ya kok.
Bagus. Kalau dijual mahal nih.
Tapi kagak dijual kok.
Ini motor banyak sejarahnya.
Kan gue bilang kalau.
Ya udah, lu tunggu di sini aja.
Punya alat buat benerin motor kagak ya?
Gue mau beresin toko gue dulu.
Kong, Bobby udah nunggu dari tadi.
Ntar gua mau mandi.
Maghrib masih sejam lagi, Kong.
Gua mau mandi deh.
Ojak lagi di jalan, Pak Haji.
Tisna juga lagi di jalan kayaknya.
Dah.